Eh, kera kecil.
Jangan senang dulu karena sudah bisa mengalahkan aku.
Kalau aku mau, aku bisa dengan mudah menghabisimu.
Dasar kamu siluman jahat.
Kau pikir aku takut padamu?
Kita harus datang ke pernikahan Farida.
Kalau nanti kamu lihat ada orang yang kakinya luka.
Bukan karena cacat.
Bener-bener barang.
Aku sudah nggak sabar lagi, Wah.
Menunggu 3 hari.
Aku menghargai kedatangan kalian.
Karena memenuhi panggilanku.
Aku sangat menghargai usaha kalian.
Aku akan membalas jasa kalian.
Jika nanti kalian membutuhkan aku.
Aku memanggil kalian bukan karena aku takut menghadapi Nyi Runtah.
Aku tidak takut sama sekali menghadapinya.
Aku akan memberinya balasan.
Dengan lebih menghancurkan dia.
Supaya menjadi pelajaran juga.
Untuk musuh-musuhku yang lainnya.
Tenang saja, Lampir.
Musuhmu berarti musuhku juga.
Kita serang dia.
Kenapa kamu menangis di sini?
Iu ya.
Aku sedang mencari biungku.
Tapi tidak ketemu.
Kamu akan aku bantu untuk mencari biungmu.
Kak Iu ya.
Untuk apa paman mencari biungku?
Bukannya paman bermusuhan dengan biungku?
Dasar monyet kecil.
Malah nyari susah.
Kalau kamu tidak mau.
Tolong bantu aku mencari biungku.
Tolong mencariku biungku.
Tolong taimu ya.
Yaudah, yaudah.
Aku akan membantumu.
Hei, kera kecil.
Makan yang banyak ya.
Kita iu ya, Paman.
Makanannya banyak sekali.
Taiku, makasih ya, Paman.
Bibi ini kan jahat.
Dasar kera kecil nakal.
Tai ya?
Emang Paman tidak tahu siapa bibi ini?
Bibi itu jahat.
Dia hampir membuatku hangus terbakar.

tidak apa apa kakak
Sayangku. Tidak.
Apa kagak?
Kamu jangan dengarkan kera kecil itu.
Kang.
Aku tidak mungkin menyakitinya.
aku tidak mungkin menyakitinya
Kamu jangan berbohong.
Ini malah bikin ribut.
Berbohong? Siapa yang berbohong?
Aku tidak pernah diajari oleh biungku untuk berbohong.
Bibi ini tuh jahat.
Tai ya.
Aduh.
Kasian sekali.
Kera kecil itu, Kakang.
Mungkin dia sedang bersedih.
Karena telah kehilangan biungnya.
Aku akan berusaha membujuknya, Kakang. Aku bingung. Ah.
Jangan senang dulu.
Karena sudah bisa mengalahkan aku.
Kalau aku mau.
Aku bisa dengan mudah menghabisimu.
Dasar kamu.
Pikir aku takut padamu?
Rika.
Jangan, jangan sakiti aku. Jangan.

dan aktifkan notifikasi video ini
Terus, terus, terus.
Kakang kenapa, Kakang?
Dasar kera nakal, awas kamu.
Nah, pas kan Den? Kelihatan ganteng.
Dengan baju ini jadi pangling.
Tapi aku lebih suka pakai jas.
Seperti orang-orang Netherlands sana.
Bukan baju Jawa seperti ini.
Ada apa, Mardian?
Kamu itu harus bisa menyesuaikan keadaan di sini, Mardian.
Kamu nggak bisa pakai baju Netherland.
Lagian di sini itu kan kampung.
Bukan di kota.
Bukannya jaga malah enak-enakan tidur di sini.
Maunya aja dibayar.
Mana Surogento?
Belum datang, Doro.
Apa kamu bilang? Jam segini dia belum datang.
Kurang ajar dia.
Bilang sama Surogento.
Kalau memang dia nggak niat kerja, jangan datang lagi.
Itu Suro Gento datang, Doro.
Ketiwasan, Ndoro, ketiwasan, Ndoro.
Kami hampir saja menangkap Sembara.
Tapi dia berhasil kabur, Ndoro.
Alasan saja kamu. Bayaran aja minta banyak.
Tapi kerja aja nggak becus kamu.
Aku ndak mau tahu. Kamu harus jaga seluruh penjuru rumah ini.
Jangan sampai sembarang mengganggu pernikahan Farida.
Awas kamu ya, kalau kamu sampai gagal.